Sementara itu, di hari pertama pendaftaran calon kepala daerah,
Menantu Presiden Joko Widodo.
Muhammad Bobi Afif Nasution mendaftar sebagai bakal calon wali kota Medan.
Ke kantor Komisi Pemilihan Umum Kota Medan, Sumatera Utara.
Dengan mengendarai sepeda motor,
Bobi Nasution datang ke kantor Komisi Pemilihan Umum Kota Medan.
Di Jalan Kejaksaan pada Jumat sore.
Kedatangan Bobby ke KPU Medan adalah untuk mendaftar.
Sebagai bakal calon wali kota Medan.
Kedatangan Bobby yang berpasangan dengan kader Partai Gerindra, Aulia Rahman,
Disambut 100 lebih massa pendukungnya.
Yang sudah menunggu di depan kantor KPU Medan.
Ramainya massa ini tidak mematuhi aturan KPU dan Mendagri.
Agar calon kepala daerah tidak mengerahkan massa dan melibatkan anak-anak.